Gelombang air laut pasang yang melanda pesisir di Jawa Timur.
Membuat puluhan warga di pantai Tempur Sari Lumajang terpaksa mengungsi.
Mereka khawatir terhadap tingginya ombak yang membuat tempat tinggal mereka rusak.
Sementara di Tuban, gelombang tinggi membuat trotoar di Jalan Raya Pantura ambles.
Jalan raya di Pantai Watu Gedek, Desa Tempur Sari, Lumajang hancur akibat terjangan ombak sepekan terakhir.
Jalan penghubung antara Kecamatan Pasirian dengan Kecamatan Tempur Sari ini.
Namun meski sudah ditutup karena berbahaya.
Masih saja banyak warga dan pengguna jalan yang nekat melintasi jalan ini.
Warga nekat melintas karena jalan tersebut merupakan akses utama paling dekat.
Karena jika melintas melalui jalur lain, perjalanan akan lebih lama lagi.
Akibat gelombang tinggi, puluhan warga Pantai Tempur Sari juga terpaksa mengungsi.
Sejumlah rumah rusak dan warga kini khawatir gelombang tinggi mengancam keselamatan mereka.
Warga yang mengungsi kini ditempatkan di sebuah madrasah yang tak jauh dari lokasi permukiman.
Warga mengaku cemas karena selama seminggu terakhir kondisi ombak tidak menentu.
Di Kabupaten Tuban, akibat air laut pasang.
Sebagian trotoar di jalur Pantura di Jalan Remarta Dinata tiba-tiba ambles.
Panjang badan trotoar yang ambles mencapai sekitar 3 meter dengan kedalaman 2 meter.
Kondisi ini mengkhawatirkan mengingat tanah fondasi trotoar yang telah hilang tergerus air semakin meluas.
Warga berharap pemerintah segera bertindak agar kerusakan tidak bertambah parah.